Enggak, Bang, udah kenyang.
Si Pur sama Tisna mana?
Gak tahu coy, aku ke sini udah sepi.
Orang nggak tahu payah.
Ya jangan nangis.
Mai sibuk ya?
Kamu teh kenapa, Pur?
Sok atuh sana ke kamar mandi dulu.
Oh enggak, nanggung.
Pur, kata bapak saya.
Kalau kebelet jangan ditahan.
Yaudah, ini gue pause dulu.
Ntar kita lanjutin ya. Ya.
Mbak, kamar mandi di mana?
Oh, ada di belakang, Mas.
Mbak, sama teman saya.
Alhamdulillah lancar, Bang.
Tapi kok nggak kelihatan ya?
Sudah ke dokter?
Belum, baru ke tukang pijit doang, Bang.
Ya, mudah-mudahan cepat sembuh.
Kalau Tati kagak sembuh.
Lagi banyak pesanan begini.
Ngerjainnya cuma sendirian.
Dari tadi pagi Mai bikin kue terus.
Beberes aja belum sempet.
Sepertinya abang sudah mengganggu.
Sebaiknya abang pamit.
Soalnya kalau abang di sini terus.
Besok abang kemari lagi.
Iya dah, Bang. Makasih ya, Bang.
Teman saya tadi ke mana, Mbak?
PS.
Jangan dimatiin dulu, saya mau keluar sebentar ya, Mbak.
Coba es dawetnya.
Mbaknya mau juga?
Boleh deh, dibungkus ya, Bang.
Asik, laris manis.
Lo mau pur ke mana sih dari tadi?
Kayak bocah aja banyak penumpang no.
Iya, Jak. Ini juga saya mau ngojek.
Gak pernah didengar sama.
Isa juga bilang begitu sama Bang Harun.
Tapi Bang Harunnya nggak mau.
Kalau Isah ikut.
Tisa ada tamu.
Nanti Isa telepon lagi ya.
Tadi abis nganterin pesanan rendang.
Terus lewat sini.
Jadi sekalian mampir.
Bang Harunnya sudah pulang.
Kok lu kabur lu?
Saya teh capek, Pur.
Kok muka lo begitu?
Kalau Mbak Isa indak boleh ikut.
Berarti Bang Harun itu lagi menyembunyikan sesuatu dari Mbak Isah.
Menurut Bu Nur.
Kalau saya sih.
Indah bakalan betah tinggal di rumah.
Tinggal serumah sama orang yang indak bisa diajak komunikasi.
Kopi hitam satu.
Bang Salim, kopinya nggak jadi.
Nggak jadi ngopinya.
Gimana sih? Ini kopi saya udah seduh.
Atau buat orang lain aja, Bang Salim.
Barusan aja Murad nelpon ngajak mancing sekalian katanya makan siang.
Kok dia ngikutin mulu sih, Mas?
Dia ini lagi tanding PS sama saya, tapi dia kabur.
Ih, saya mah nggak kabur, Pur.
Saya mau cuma ngojek aja.
Yaudah, yuk tanding lagi.
Lu lewat rumah gua kagak mampir.
Mau mancing sama si Murad lo ya?